Ketika pertama kali disahkan pada tahun 2008.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik langsung menuai kontroversi.
Tidak sedikit aktivitas dunia maya yang terjerat undang-undang itu.
Nah, Senin kemarin revisi Undang-Undang ITE sudah diberlakukan.
Kini bukan hanya pembuat konten, penyebar konten juga dapat dijerat dengan pasal tersebut.
Revisi Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Resmi berlaku mulai 28 November 2016.
Revisi undang-undang yang telah disetujui DPR sejak sebulan sebelumnya itu.
Dinilai sebagai regulasi positif untuk meredam potensi konflik.
Dan pelanggaran etika sosial di dunia digital.
Dalam Undang-Undang ITE dijelaskan masyarakat dilarang membuat.
Dan menyebarkan informasi yang bersifat tuduhan, fitnah,
Ataupun SARA yang mengundang kebencian.
Yang membuat pasti juga ikut juga menyebarkan.
Karena dia membuat tanpa menyebarkan juga tidak akan sampai ke mana-mana.
Kan begitu kan? Dia juga kena.
Tapi yang tidak membuat pun juga kena kalau dia menyebarkan.
Karena justru efek buruknya the broken has been done itu ketika disebar-sebarkan.
Makanya hati-hati pada masyarakat, jangan ikut-ikut nyebarkan.
Ketika dibahas di DPR, sempat muncul kontroversi mengenai penerapan pasal.
Pencemaran nama baik yang dianggap sebagai pasal karet.
Pencemaran nama baik direvisi menjadi delik aduan yang berarti.
Hanya bisa diproses secara hukum.
Dilaporkan oleh seseorang yang merasa menjadi korban.
Perubahan lainnya adalah ancaman hukuman pencemaran nama baik.
Diturunkan dari maksimal 6 tahun menjadi 4 tahun.
Tapi pemerintah melihatnya bahwa kita juga harus ada kejelasan mengenai.
Kalau dikenakan pasal 27 ayat 3 itu apa?
Oleh karenanya harus ada delik aduan.
Kedua, mengapa 4 tahun, kita di bawah 6 tahun?
Karena berdasarkan kasus yang ada 100 lebih itu pun kenyataannya pengadilan nggak ada yang sampai 6 tahun gitu loh.
Dengan perubahan ini, kasus pencemaran nama baik masuk kategori tindak pidana ringan.
Dan tersangka tidak ditahan selama proses penyidikan.
Namun Kepala Polri mengimbau masyarakat agar lebih bijak dan berhati-hati dalam berselancar di internet.
Cuma saya minta hati.
Ya, hati-hati sosial media. Kita sudah mengindikasi.
Bahwa sosial media itu ada kelompok-kelompok yang memiliki cyber troop.

Tahu?
Kelompok yang memang sengaja mereka merencanakan men-setting agar masyarakat terprovokasi sedemikian.
Jangan mau diadu domba, jangan mau terprovokasi.
Secara garis besar, revisi Undang-Undang ITE merupakan batasan hukum bagi pengguna internet ataupun media sosial.
Agar tidak membuat dan menyebarkan informasi yang mengundang kebencian.
Dalam revisi Undang-Undang ITE.

Kewenangan pemerintah memutus akses informasi elektronik yang melanggar hukum dan media sosial penyebar konten negatif.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Revisi Undang-Undang tentang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE ini mulai berlaku sejak Senin kemarin.
Sebagian pihak menilai hasil revisi undang-undang ini makin mencegah pasal karet yang dinilai ada sebelumnya.
Dan juga dinilai lebih berkeadilan.
Namun sebagian pihak lagi mengkhawatirkan.
Semakin dikekangnya.
Kebebasan masyarakat untuk berekspresi dan bersikap kritis terhadap pemerintah.
Kami mencoba mengulasnya malam hari ini dengan Henry Subiakto, staf ahli Menkominfo bidang hukum.
Selamat malam, Pak Henry.
Selamat malam Mas Indra.
Pak Henry ini juga sebagai penggagas pertama ya, atau ketua panjanya ya, begitu ya?
Ketua Panja kemarin untuk revisi.
Baik, kemudian ada Nawawi Bahrudin, Direktur Eksekutif LBH Pers. Selamat malam.
Pak Nawawi. Baik, saya minta pendapat dari Pak Nawawi terlebih dahulu karena sejak revisi ini masih berupa draft begitu ya.
LBH Pers ini sudah mengeluarkan atau mengungkapkan ada kekhawatiran tentang kebebasan berpendapat yang semakin akan terkekang begitu.
Nah, mungkin bisa Anda jelaskan lebih gamblang lagi poin-poin apa sekarang undang-undang yang sudah diberlakukan ini cukup mengkhawatirkan atau yang sangat mengkhawatirkan begitu.
Ya, LBH Pers memang menjadi salah satu lembaga yang sangat aktif untuk mengkritisi revisi Undang-Undang ITE ini.
Karena memang ada beberapa hal yang kami khawatirkan justru membelenggu kebebasan berekspresi dan kebebasan pers termasuk kebebasan atas hak atas informasi.
Nah, beberapa hal yang paling penting adalah di pasal 27 ayat 3.
Memang ya paling tiga memang kami ingin mengapresiasi beberapa hal yang dilakukan oleh pemerintah.
Tapi memang sayangnya revisi ini terkesan tambal sulam begitu.
sehingga tidak menyelesaikan masalah
Tidak menyelesaikan masalah.
sehingga tidak menyelesaikan masalah
Menimbulkan beberapa persoalan baru.
Mungkin sebutkan saja tambal sulamnya yang seperti apa?
Misalnya di pasal 27 ayat 3.
Tuntutan kami sebetulnya pasal 27 ayat 3 ini di drop dari undang-undang.
Karena menurut kami ada duplikasi aturan yang sebetulnya itu sudah ada di Undang-Undang KUHP.
Kita punya pidana.
Tapi kemudian tetap diatur di Undang-Undang ITE.
Revisi ini justru sebenarnya menegaskan kembali bahwa apa yang dilakukan di revisi ini menegaskan sebetulnya tambah terbukti duplikasi itu.
Nah, yang kedua soal.
Yang dikhawatirkan dari duplikasi aturan apa?
Sebetulnya ini tidak perlu ada di Undang-Undang ITE.
Karena perbuatan perbuatan yang diatur di Undang Undang ITE termasuk yang mediumnya di internet sudah bisa dilakukan di Undang Undang KUHP.
Di KUHP ada.
Ya, karena ancaman pidananya justru lebih tinggi.
Bisa berlapis maksudnya begitu.
Jadi penuntut umum bisa menjuntokan di KUHP juga kemudian di Undang-Undang ITE.
Jadi menurut kami ini kan sebuah ironi ya di era kemerdekaan justru ancaman pidana orang yang melakukan haknya untuk melakukan kritik kepada pemerintah justru bobot pidananya lebih tinggi.
Itu yang kami khawatirkan.
Sementara pasal 27 ini menurut Anda juga sifatnya karet begitu?
Ada penafsiran yang karet sehingga bisa ditafsirkan oleh penegak hukum dengan apa yang mereka inginkan.
Maksudnya bisa diselewengkan juga begitu?
Nah, beberapa laporan yang terkait undang-undang ITE sebetulnya ini kan juga memperlihatkan adanya relasi kuasa yang tidak berimbang.
Karena dari mayoritas kasus-kasus terkait Undang-Undang ITE ini itu adalah hubung.
Relasinya antara orang yang berprofesi sebagai pengusaha, apa dia politisi dan pejabat yang kebanyakan menjadi pelapor berhadapan dengan masyarakat yang lebih.
Ketika masyarakat yang mungkin jadi relasi kuasanya tidak berimbang begitu ya?
Ketika masyarakat yang tidak punya daya upaya akhirnya hanya mampu menyuarakan lewat media sosial ataupun misalnya secara internet begitu ya, secara online begitu, itu lebih bisa terkekang lagi, maksud Anda seperti itu. Kita.
Itu ada studi kasusnya memang, yang lebih banyak melapor yang pemerintah ataupun pengusaha dan lain sebagainya.
Kita melakukan kompilasi beberapa kasus sejak undang-undang ini diundangkan 2011 sampai saat ini.
Memang itu ada lebih banyak pelapornya adalah para pejabat pemerintah dan pihak-pihak yang punya kuasa lah ketimbang orang-orang yang masyarakat biasa.
Oke, garis bawahnya lebih akomodir orang-orang yang kuat yang punya kuasa seperti pejabat ataupun penguasa.
Oke, silakan Pak Henry ditanggapi. Ada banyak hal tadi catatannya.
Pertama, pasal 27 ayat 3 itu tiga kali di judicial review oleh teman teman ini di Mahkamah Konstitusi, tapi gagal terus.
Oh, sudah ada itu ya?
Sudah tiga kali. Artinya Mahkamah Konstitusi firm mengatakan pasal 27 ayat 3 tidak ada masalah secara hukum, tidak ada masalah dengan Undang-Undang Dasar 45.
Artinya dibenarkan oleh mereka-mereka sebagai orang yang membawa.
Atau menjaga konstitusi dan menjaga perundang undangan kita. Itu.
Kalau kami kan harus menghormati yang namanya Mahkamah Konstitusi.
Final mengikat ya.
Itu final dan mengikat. Sehingga di sini walaupun revisi pun normanya kita tidak mengubah.
Tidak mengubah norma. Kenapa tidak mengubah norma? Karena sudah dibenarkan oleh Mahkamah Konstitusi 3 kali loh.
Dan ini ada yang keempat nih, ada lagi masuk lagi keempat nih. Nah, itu nanti juga akan paling-paling juga akan sama aja karena sudah sekali menang akan menang terus.
Yang berikutnya adalah dalam hukum itu kita tidak melihat siapa pun, semua orang itu diperlakukan sama.
Mau pejabat, mau gembel, mau rakyat, semua diperlakukan sama.
Orang tidak boleh yang namanya menuduh seseorang, menuduh sesuatu pada seseorang dan tuduhan itu tidak punya fakta atau tidak berdasar.
kebebasan berpendapat itu adalah sesuatu yang diberikan oleh undang undang dasar empat puluh lima pasal dua puluh delapan
Pasal 28.
Dan itu hak konstitusional. Orang boleh saja. Pendapat itu apa sih?
Beliau mungkin tahu nggak pendapat? Pendapat itu adalah mengevaluasi, setuju, tidak setuju.
Itu namanya pendapat itu kalau dalam bahasa Inggrisnya adalah verbal expression of attitude.
Jadi sikap yang diekspresikan secara verbal. Sikap itu suka, tidak suka, setuju, tidak setuju, mendukung, tidak mendukung, itu sikap.
Diekspresikan secara verbal, itu pendapat.
Jadi kalau itu yang namanya setuju tidak setuju, suka tidak suka.
Itu tidak akan kena di pasal 27 ayat 3.
Yang kena di pasal 27 ayat 3 yaitu adalah menuduh.
Karena jelas yang namanya yang dilarang itu adalah pencemaran nama baik dan fitnah.
Apa itu pencemaran nama baik? Itu menuduh.
Itu adanya di KUHP, bukan di Undang-Undang ITE.
Kalau undang-undang ITE dikatakan pasal karet, karet yang mana mendefinisikan aja tidak.
Dia mengacu pada undang undang KUHP.
Kalau tidak tahu harus lihat KUHP-nya.
Karena di sana.
KUHP nya jelas bahwa pasal 27 ayat 3 itu mengacunya.
Barang siapa dengan saja apa ini ingin istilahnya itu menistakan dengan tuduhan suatu hal pada seorang.
Jadi harus menuduh, harus pada ada seseorangnya harus ada. Nah, kalau
Kalau saya dikatakan Henry Subiakto profesor tapi bodoh, itu bukan menuduh.
Itu adalah evaluasi.
Suka tidak suka.
saya tidak setuju dengan itu
itu batasannya jelas ya pak henry
Iya, tapi kalau nuduh saya mencuri, nuduh saya memperkosa orang.
Masa itu dibiarkan?
Kan enggak, ini untuk KUHP.
Nah, bedanya KUHP dengan Undang-Undang ITE.
Di KUHP tidak ada urusan dengan namanya transaksi elektronik.
Tidak ada urusan namanya dengan sengaja tanpa hak mendistribusikan.
Tidak ada urusan dengan mendistribusikan.
Tidak ada yang mengatur tentang mentransmisikan.
Tidak ada mengatur tentang bisa diaksesnya, bisa membuat diaksesnya sebuah informasi.
Lalu itu kita terjemahkan.
KUHP kan sudah ada sejak abad 20 dan itu belum tentu comply langsung dengan.
Jadi maksudnya KUHP itu tidak cukup kalau untuk tidak bisa menjangkau atau menjerat yang kasusnya misalnya dalam elektronik.
Tidak bisa ya? Karena.
Karena basisnya gini, jadi kalau orang kena pasal 273 itu harus kena KUHP-nya dulu.
Jadi dia menista enggak, menuduh sesuatu enggak.
Pada seorang ada seseorangnya enggak?
Ketika itu sudah terbukti baru dilihat.
Bisa diakses nggak oleh publik, kan begitu.
Nah, itu ini ITE-nya di sini.
ITE itu adalah sebuah undang-undang yang mengekstensifikasi norma-norma.
Genuine norma yang ada di dunia fisik di KUHP.
Diekstensifikasi, diperlakukan di dunia maya.
Karena anak cucu kita hidup.
Hidup di situ.
Anak cucu kita nanti lebih banyak di dunia maya.
Kalau nggak diatur itu kacau itu nanti anak cucu kita itu.
Waktunya habis di sana.
Oke, jadi itu sekaligus tadi membantah bahwa tidak mungkin ada duplikasi aturan.
karena memang sendiri sendiri begitu aturan ini
Dan jangan lupa ini juga kita rendahkan apanya dari 6 tahun menjadi.

Tapi memang dalam praktiknya apa yang terjadi kasus-kasus yang kami tangani.
Itu bukan hanya menuduh, tapi banyak kasus di mana orang sekedar.
Mengekspresikan kekecewaannya terhadap pelayanan publik misalnya.
Terhadap kasus yang di mana orang pernah di.
Ada putusan pengadilan dia dinyatakan sebagai dihukum sebagai tersangka korupsi.
Sudah terdakwa, kemudian beberapa waktu dia menyebutkan misalnya.
Jangan memilih keluarga ini karena dia pernah menjadi koruptor.
Ekspresi begitu saja itu sudah masuk itu.
Dia bahkan ditahan sampai 3 bulan di Makassar gitu.
Itu masuk tidak?
Jadi dalam penerapannya bukan hanya tuduhan.
Seperti yang Profesor katakan.
Ini kalau penerapan itu ya, Al-Quran itu kurang apa bagusnya.
Tapi ketika diterapkan salah salah bisa jadi teroris tuh.
Jadi hukum itu juga begitu.
Hukum yang baik kalau cara memahaminya salah juga bisa jadi teroris kan begitu.
Nah, ini hukumnya nggak ada masalah, tapi problemanya di SDM di lapangan.
Makanya dikurangi sanksinya supaya tidak nahan dulu.
Ya, itu yang saya tanyakan.
Jadi bisa dijelaskan Pak, misalnya yang.
Enam tahun sebelumnya kemudian direvisi menjadi 4 tahun itu keuntungannya apa?
Yang lebih baiknya, lebih berkeadilannya.
Kalau 6 tahun itu kayak dulu, Bu Prita Mulyasari tahan dulu.
Karena memang ada aturan ditahan dulu ya?
Karena KUHAP itu mengatakan kalau sebuah apa ini tersangka lebih dari.
Sanksinya lebih dari 5 tahun boleh ditahan.
Nah, kan pada ditahan itu di lapangan sering kali menjadi persoalan.
Muncul 100 kasus tadi kan.
Dan mungkin juga yang dinyatakan oleh Bapak, Pak ini juga sama gitu kan.
Tapi ini dengan dikurangi menjadi empat, dia nggak bisa nahan.
Jadi misalnya katakanlah ada seseorang A menuduh seorang B dilaporkan ke polisi.
Tidak bisa si A ini langsung ditahan.
Tidak bisa kalau sekarang.
Menunggu apa itu kemudian kasus?
Dia tidak ditahan, tetapi diproses hukum ya. Kalau misalnya nanti keputusannya inkrah bahwa dia memang betul.
di pengadilan maksudnya ini ya
Di pengadilan memang dia inkrah.
Betul-betul melakukan tuduhan palsu atau pencemaran nama baik, ya dia kena maksimal 4 tahun.
Bagaimana dengan itu? Bukankah itu sebuah cara yang lebih tepat untuk mengatur begitu?
Supaya tidak juga tujuannya kan agar tidak ada ujaran kebencian di dalamnya.
Tidak ada fitnah, tidak ada tuduh, saling serang di media.
Itu kalau Anda melihatnya seperti apa?
Ya memang dari segi niat baik ya untuk pengurangan hukumannya itu.
Di mana mengurangi potensi orang ditahan, kita mengapresiasi itu.
Tapi memang secara substansi peraturannya kami menganggap tetap terjadi duplikasi.
Karena ada penjelasan bahwa itu memang sebetulnya deliknya delik aduan, bukan delik umum.
Ini kan sama juga yang diatur dalam KUH pidana.
Kemudian juga pembuktian bahwa ancaman pidananya dari 6 tahun kemudian dikurangi menjadi 4 tahun.
Dendanya dari 1 miliar menjadi 750 juta.
Sehingga saya pikir itu.
Tetap membuka ruang untuk pemberangusan kebebasan pers.
Oke, membuka ruangnya seperti apa?
Tapi tadi kan sudah jelaskan soal duplikasi aturan itu, mungkin Anda bisa ada argumen yang lain bahwa.
Ternyata itu tidak bisa menjangkau kalau dari sisi transaksi elektroniknya soal distribusi.
Kita lanjutkan lagi ya nanti Pak Henry.
Tetaplah bersama kami, kami masih akan segera kembali mengulas hal ini di CNN.
terima kasih pak henry
terima kasih pak henry
Baik.
Kita masih ya.
terima kasih pak henry
terima kasih pak henry
baik kita masih ya berkutat dulu di soal pasal dua puluh tujuh yang dianggap satu pasal karet
Yang satu dari Pak Henry menyatakan di mana letak karetnya. Ini mungkin bisa dijelaskan juga.
Letak karetnya di mana sekarang ini?
Kalau Pak Henry tadi meyakini tidak karet, jelas kok definisinya itu.
Definisinya ada di KUHP.
Ite adalah undang undang yang tidak bikin definisi dan batasan untuk pidana.
Oh tidak ya?
Tidak ada batasannya. Dia nggak bikin, makanya dikata-katakan karet.
Itu harus batasan yang mana?
Tapi kalau untuk distribusi dengan sengaja tiap orang dengan sengaja tanpa hak.
Mendistribusikan atau mentransmisikan. Nah, itu ke normanya ITE.
Tapi kalau pencemaran nama baik.
Penghinaan itu KUHP.
Di mana letak karetnya?
Bisa Anda jelaskan?
Jadi di pasal 27 ayat 3 yang lama.
Sebetulnya memang tadi memang dijelaskan tidak ada pendefinisian.
Tapi di revisi sekarang itu justru dijelaskan.
Ada yang ada penjelasan atas istilah mendistribusikan.
Mentransmisikan dan membuat dapat diaksesnya informasi elektronik atau dokumen elektronik.
Ini menurut kami menjadi bukti bahwa sebetulnya pasal 27 ayat 3 itu multi interpretasi awalnya.
Nah itu di mana?
Makanya bisa dijelaskan ke publik.
Letak karetnya multi interpretatifnya itu di mana?
Ya, banyak orang misalnya mengungkapkan sesuatu yang bagaimana ini mendistribusikan.
Bagaimana mentransmisikan, bagaimana kemudian membuat mudah diakses oleh informasi.
Kasus yang sekarang terjadi misalnya ya.
Ada orang yang mengungkapkan sesuatu, kemudian ditransmisikan, diinformasikan.
Dilanjutkan kepada orang lain.
Ini orang yang sebetulnya nggak tahu soal substansi yang awalnya diucap orang lain.
Ini justru menjadi pelaku tindak pidana juga.
Ini juga kan membahayakan ya dari segi.
Jadi yang maksudnya meneruskan begitu ya?
Iya, segera meneruskan informasi yang sebetulnya mungkin dianggap bertentangan.
Dengan informasi yang dan harus diketahui oleh masyarakat.
Meneruskan bukan pernyataan dia pribadi, itu juga menjadi bahan orang.
Kalau dia meneruskan tapi bukan tuduhan, bebas, nggak ada masalah.
Kalau dia meneruskan menyebarkan tapi bukan mengajak permusuhan atau kebencian.
Pada kelompok tertentu berdasarkan SARA, nggak ada masalah.
Tapi problemanya adalah yang diteruskan itu apa dulu. apa dulu gitu Kalau.
Makanya jangan mudah meneruskan, jangan mudah.
Sebenarnya mendistribusikan itu jelas.
Mendistribusikan itu dari satu orang kepada orang banyak lewat transaksi elektronik.
Di situ juga dijelaskan.
Di penjelasan pasal 27 ayat 3 itu.
Kemudian mentransmisikan itu dari satu orang kepada pihak tertentu.
Pihak tertentu itu bisa banyak orang, bisa sedikit, tergantung dari apa yang dia sebarkan.
Kalau bisa diaksesnya itu maksudnya bisa diakses publik.
Jadi misalnya membuat tautan, membuat status yang bisa diakses publik.
Yang penting publik. Kenapa kata-katanya menjadi publik?
Ini kaitannya dengan pasal 310, 311 lagi KUHP.
KUHP yang diacu dalam pencemaran nama baik itu.
Itu selalu harus dilakukan di depan publik.
Itu di depan umum, istilahnya umum.
Yaitu yang namanya penistaan, menyerang kehormatan lewat menuduh sesuatu hal pada seseorang.
Tapi tuduhannya itu tidak berdasar.
Itu kalau dilakukan di depan umum, kata-katanya umum.
Makanya mendistribusikan itu kena karena umum.
Mentransmisikan itu teknologinya ditransmisikan.
Dia akan kena kalau di depan umum.
Pihaknya itu pihak umum.
Kemudian bisa diaksesnya itu juga akan kena kalau bisa diakses oleh publik atau umum.
Makanya yang namanya dikatakan karet itu yang distribusi atau yang pencemaran nama baiknya.
Pencemaran nama baik ada di KUHP.
Yang distribusi dijelaskan di penjelasan gitu.
Kalau dulu ya, dulu itu agak sedikit orang bingung karena penghinaan dan pencemaran nama baik tidak dijelaskan.
Kalau sekarang dijelaskan.
Yang disebut penghinaan dan pencemaran nama baik itu adalah delik pencemaran nama baik dan penghinaan yang mengacu pada KUHP.
tiga ratus sepuluh dan tiga ratus sebelas
Cuma nggak disebut 310 dan 311-nya, pasalnya nggak disebut.
Karena ini KUHP-nya sedang dirubah.
Nanti kalau kita sebut revisinya sudah berubah.
Nomornya beda maksudnya.
Nomornya beda gimana?
Maka kita sebut deliknya saja.
Cukup clear atau sebenarnya apa yang menjadi permasalahan yang Anda khawatirkan itu lebih kepada perundangan yang tertulis di situ ataukah penerapan undang undangnya?
KUHP itu kan menjadi kitab utama dalam peradilan, dalam hukum pidana kita.
Jadi bagaimana mungkin sesuatu yang induknya sedang dalam proses revisi.
Kemudian aturan turunannya sudah Mengacu pada itu. Mengacu pada itu.
Revisinya udah 10 tahun lebih, Mas.
Kalau kita nggak ngikuti, kalau ada revisi udah 10, 20 tahun ya namanya KUHP.
Berarti ada soal.
Kalau nunggu selesai ya nanti ada namanya kevakuman hukum.
Ini nggak bisa kevakuman hukum.
KUHP itu sejak itu kan Wetboek van Strafrecht ya. Itu.
Zaman Belanda tahun 19 berapa gitu ya, 24 atau berapa.
Kemudian dikonkordasi, diambil di Indonesia, diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, dimasukkan sebagai undang.
Tapi nggak masalah ketika yang acuannya sedang direvisi kemudian.
Revisinya udah berpuluh tahun.
Ya, makanya menurut kami ada soal dalam masalah.
Kalau gitu jangan pakai KUHP.
Polisi-polisi nggak boleh pakai KUHP.
Ini yang berlaku undang-undangnya adalah undang-undang yang masih berlaku.
Revisi itu baru angan-angan ya, insya Allah kalau jadi alhamdulillah.
Kalau tidak, tetap yang berlaku undang-undang yang.
Pakai alasan itu polisi pun nggak usah pakai begitu.
Ya, kami tetap berpendapat begitu ya. Lebih ke.
Lebih kepada aturan yang ada sekarang atau penerapannya yang Anda khawatirkan sebenarnya?
Di soal apa namanya definisi yang menurut kami masih multi interpretasi.
Kemudian lebih parah lagi di penerapannya.
Dari banyak kasus yang kami advokasi, yang kami bela, itu dari problem itu.
Misalnya secara real di lapangan seperti apa sih yang Anda temukan itu?
Akibat multi interpretasi tadi.
Tadi misalnya begini.
Kita kan berfokus pada adanya tuduhan atau tidak.
Yang kemudian orang merasa dipitnah begitu.
Nah, ini banyak kasus di mana sebetulnya berdasarkan fakta bahwa orang pernah menjadi terdakwa korupsi.
Bahwa orang memang dalam pelayanan publiknya menjadi hak dia.
Dia mengekspresikan apa yang dia alami itu.
Kemudian dia tuangkan di media sosial.
Apa di Facebook atau di Twitter gitu.
Kemudian itu menjadi bahan laporan polisi.
Itu di mana itu?
Karena saya juga sudah beberapa kali juga jadi saksi ahli dan melepaskan beberapa tersangka.
Irfani di Jogja itu saya saksi ahlinya.
Ada di Makassar, Dan itu.
Dan itu inkrah.
Inkrah Irvani menang.
Di Makassar saya nggak tahu.
Tapi memang kadang kala di lapangan.
Sering seperti itu.
Kemarin saya di Surabaya juga jadi saksi ahli untuk Singki Suwaji.
Yang apa tentang KBS itu.
Ini belum selesai.
Beberapa kali saya jadi saksi ahli.
Tapi alhamdulillah lepas.
Karena memang di lapangan sering kali ada interpretasi yang kurang pas.
Makanya direvisi itu karena interpretasinya sering tidak pas.
Revisi itu justru belajar dari lapangan yang ditemukan teman-teman.

Banyak kasus-kasus di lapangan itu.
Terus ditahan dulu sebelum.
Nah, itu kemudian kita kurangi.
Kemudian kita jelaskan.
Apa pengertian distribusi?
Apa pengertian pencemaran nama baik?
Penghinaan dan pencemaran nama baik.
Definisinya yaitu mengacu pada KUHP.
yang tadi saya sebutkan tiga ratus sepuluh tiga ratus sebelas
310, 311, cuman pasalnya nggak kita sebut.
Yang disebut hanya deliknya.
Jadi clear sekali.
Baik. Nanti kita akan lanjutkan lagi ya.
Karena masih ada pasal lain begitu yang juga menarik.
Seperti disebutkan ditambahkan di pasal 26 kalau.
Juga mengkhawatirkan kalau menurut LBH Pers.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ada juga kekhawatiran yang pernah disampaikan oleh LBH Pers.
Terkait dengan revisi Undang-Undang ITE ini.
Ketika musim pilkada begitu.
Maka korban dari Undang-Undang ITE ini akan semakin meningkat.
Mungkin bisa dijelaskan begitu, Mas Nawawi.
Apakah memang saking tipisnya beda mengkritik dengan kemudian menghina atau menuduh?
Ya, kalau menurut kami.
Mengkritik dan menghina itu dua hal yang jauh berbeda.
Tapi memang kemudian oleh orang orang yang dikritik.
Kerap menyederhanakan persoalan.
Sehingga tujuannya.
Kesannya menghina, itu persoalannya.
Nah, ini kan sebetulnya peran masyarakat menjadi berbahaya begitu.
Padahal masyarakat ini dalam sistem demokrasi.
Dijamin haknya untuk berekspresi.
Untuk melakukan kontrol kepada pemerintah.
Jadi akan membuat takut masyarakat begitu.
Kalau misalnya nggak puas dengan kinerja petahana.
Misalnya itu akan menyampaikan kritiknya itu.
Akan lumayan takut jadinya.
Pastinya akan ada persoalan itu.
Lebih baik nggak ngomong deh katanya.
Kalau padahal ada kecenderungan akan ada meminimalkan orang bersuara.
Mengkritik penguasa, mengkritik pemerintah begitu.
Makanya harus disosialisasikan bahwa kritik itu hak konstitusional dan.
Tidak akan kena pidana.
Yang dilarang adalah bukan kritik.
Tapi memalsukan fakta, menuduh fakta palsu.
Itu yang harus kita sosialisasikan.
Apa yang contohnya misalnya yang sangat dikhawatirkan misalnya seperti apa?
Kritik tajam misalnya terkait kinerja kepala daerah begitu misalnya. Ya.
Ya misalnya beberapa hal, misalnya kinerja pemerintah begitu ya, ada.
Ada persoalan misalnya.
Ada satu pejabat di daerah.
Yang mempunyai tanggung jawab untuk melayani masyarakat di daerahnya.
Kemudian karena kontestasi pilkada yang akan datang.
Dia ada rencana melakukan apa namanya ikut pilkada di daerah lain.
Oh, jarang lahir. Ya.
Kemudian dia sudah penggalangan masyarakat, potensi suara.
Mulai melakukan pelayanan di daerah yang sebenarnya bukan tanggung jawab dia misalnya.
Nah, informasi itu disampaikan, dikritik oleh orang.
Di wilayah ini itu kenapa pejabat yang punya tanggung jawab di rumah tangganya sendiri.
Mulai melakukan penggalangan dana di daerah lain.
Itu kan sebuah kritik.
Harusnya tanggung jawab Anda nih di wilayahmu.
Kenapa mulai melakukan opini penggandaan di merek lain?
Ini kan berbahaya buat kita.
Bagaimana itu Pak kalau yang soal begitu?
Kalau dia adalah menyampaikan fakta.
Itu dalam hukum itu ada istilahnya.
Jadi kebenaran itu adalah defense absolute.
Jadi kalau tidak bisa diapa-apain kalau udah faktanya memang dia datang ke tempat lain. Gitu.
Dan itu tidak bisa disalahkan.
Tapi kalau nuduh tanpa fakta itu bisa kena.
Tapi kalau hanya menilai tidak setuju.
Itu adalah hak konstitusional.
Kalau misalnya kinerja kepala daerah sekarang tidak baik karena banyak.
Tidak apa-apa. Itu menilai.
Tapi kan misalnya kalau sang kepala daerah punya faktanya nggak begitu, fakta ini Anda menuduh bagaimana kalau begitu?
Itu kan namanya menilai fakta.
Faktanya ada yang mengatakan, oh ini faktanya bagus.
Menurut saya faktanya ini buruk.
Kan itu relatif sekali.
Makanya yang menuduh sesuatu itu tuduhan itu biasanya tuduhan terhadap perbuatan. Ya.
Tegas seseorang, bukan kinerja.
Kalau kinerjanya baik, buruk itu kan evaluasi.
Orang mengevaluasi, menilai itu bagian dari pendapat.
Tapi kalau orang menuduh.
Jangan terlalu khawatir ya. Tidak terlalu khawatir.
Atau kata-kata opinion itu sesuatu yang tidak bisa dihukum.
Opini, suka tidak suka, setuju tidak setuju, menilai baik buruk.
Itu walaupun kadang-kadang menyakitkan.
Tapi tidak bisa disalahkan.
Karena memang berbeda manusia kok.
Cukup melegakan nggak penjelasan?
Tapi faktanya memang banyak kasus karena persoalan itu.
Orang merasa tidak senang karena ada kritik gitu.
Bahkan apa yang sebetulnya terjadi, apa yang dia lakukan.
Tapi begitu disuarakan tidak menyenangkan dia.
Itu yang mengapa kami mengkritik undang-undang ITE ini.
Baik, sekarang kita akan masuk ke apa namanya ditambahkannya ketentuan right to be forgotten.
Begitu ya di pasal 26.
Bisa dijelaskan dulu Pak Henry.
Apa sih sebenarnya maksudnya ini?
Pertama itu masukan dari parlemen.
Dan kami mengapresiasi.
Menghormati, makanya kami menerima.
Oh, masukan dari parlemen.
Di DPR dan kami menerima.
Right to be forgotten itu adalah hak yang dimiliki oleh warga negara untuk minta dihapuskan informasi pribadi tentang dia yang sudah tidak relevan.
Misalnya Mas Indra diberitakan memperkosa orang.
Tapi setelah disidangkan tidak terbukti.
Tapi berita perkosaannya masih ada di.
mempel di media media
Dan itu permanen sampai anak cucunya Mas Indra.
Sementara di pengadilan sudah inkrah tidak bersalah.
Tidak bersalah.
Maka di situlah fakta fakta yang tidak relevan lagi itu.
Informasi yang tidak relevan itu.
Itu bisa dimintakan kepada pengadilan untuk dihapuskan.
Ini dilakukan di negara negara Eropa juga terjadi.
Oh, sudah ada?
Masa Indonesia kan pasti belajar dari negara lain.
Nggak mungkin kalau pengembangan dari sini.
Di Spanyol sudah.
Di Inggris.
dan di indonesia
Dan juga Rusia.
Di Spanyol itu ada kasus di mana seseorang pengusaha itu pernah diberitakan dia tidak mampu mengangsur cicilan hutang gitu loh.
Padahal dia habis itu dia kan cuma kelupaan aja.
Kemudian dia angsur semua di.
Lunasi semua, tapi berita itu karena dia itu orang cukup terkenal gitu.
Sehingga dia kesulitan ketika harus
Membangun bisnisnya setiap kerjasama dengan bank.
masih ada itu
jadi kesannya ada track record gitu ya
Dia lalu minta ke pengadilan untuk supaya informasi itu sudah nggak relevan.
Pengadilan memberikan keputusan boleh dihapus.
Nah, kenapa demikian?
Karena ini memang menyangkut tentang tadi di dunia maya itu permanen.
Karena permanen nanti dilindungi lah yang namanya orang-orang.
Dari pemberitaan yang salah.
Kalau itu positif atau tidak menurut Anda, Mas?
Kami bukan selalu kontra dengan apa yang diungkapkan pemerintah ya.
Tapi tentunya kami memiliki kekhawatiran sendiri.
Kenapa pasal itu disisipkan di revisi Undang-Undang ITE ini.
Menurut kami itu bisa berpotensi juga menjadi ajang penapisan konten.
Karena negara kita kan memang.
Masih di mana impunitas beberapa kasus itu menjadi persoalan.
Banyak kasus-kasus yang menjadi persoalan begitu ya.
Ada yang waktu persidangan pun misalnya sudah terbukti.
Misalnya tidak bersalah.
Tapi karena diduga ada beberapa hal yang belum dipublish secara transparan.
Sehingga menimbulkan seolah olah terjadi impunitas dan orang tidak dinyatakan bersalah.
Nah, yang kedua.
Memang di Eropa itu sudah di Uni Eropa sudah diberlakukan.
Tapi untuk sesuatu yang memang tidak relevan.
Kemudian berlebihan begitu.
Dan ini juga sesuatu yang tidak bersifat mutlak sebetulnya.
Jadi harus mengacu pada hak informasi publik terhadap suatu masalah.
Jadi ini tidak bisa digeneralisir.
Harus betul betul di assessment berdasarkan kasus kasus yang terjadi.
Jadi maksudnya Anda tetap setuju ini ada.
Tapi harus ada lebih peraturan yang mengatur atau bagaimana?
Kami belum sependapat untuk ini dimasukkan di Undang-Undang ITE.
Karena misalnya pengaturan pengaturan terhadap apa sih sebetulnya data pribadi yang harus dihapus begitu.
Ini masih dalam proses pembahasan.
Misalnya soal data pribadi.
Data informasi yang ada di undang undang ini juga definisinya itu masih belum dijelaskan.
Masih ada tersebar di beberapa undang-undang gitu.
Bahkan yang rencana akan diintegrasikan dalam perlindungan data pribadi.
Itu juga belum.
Belum ada undang-undangnya.
Sehingga ini kok terlalu maju begitu.
Seharusnya diatur di undang-undang data pribadi, iya.
Tapi disisipkan di pasal ini kan menyebabkan perlu ada aturan baru yang.
Yang kontrol pembuatannya bisa lebih partisipasi masyarakat.
Tanggapan Anda Pak Henry?
Karena emang undang-undang data pribadi sekarang sedang dibahas ya.
Tapi belum sampai ke prolegnas.
Masih lama lah.
Awalnya memang itu mau kita masukkan ke rancang undang undang data pribadi.
Tapi kesepakatan karena DPR juga minta pasal itu masuk.
Akhirnya kita masukkan.
Nah, itu nanti akan diatur lewat PP.
Jadi PP untuk detail-detailnya bagaimana itu lewat PP.
Apakah nanti mengkhawatirkan atau tidak?
Kalau belum ada PP juga belum bisa dilaksanakan.
Kalau untuk right to be forgotten.
Karena harus ada detail-detail.
Misalnya setelah berapa tahun atau setelah berapa waktu.
Yang namanya Anda punya hak untuk meminta dihapuskan informasinya.
Itu apakah selesai persidangan langsung minta?
Kan itu harus ada aturannya.
Itu sebenarnya begini Pak yang menjadi tanya.
Tapi itu nanti ke PP ya masalahnya.
Tapi apakah begini?
Kalau misalnya setelah inkrah ya.
Setelah inkrah kemudian nyatakan tidak bersalah.
Seorang terdakwa ini kemudian beritanya banyak nih.
Yang tentang tuduhan kepada dirinya.
Taruhlah misalnya kasus mencuri misalnya ya.
Yang sederhana begitu.
Melakukan pencurian pencurian di berita berita media ada begitu?
Setelah persidangan inkrah tidak bersalah ternyata.
Nah, itu kan dia akan meminta untuk ini.
Tapi misalnya Pak.
Kalau kemudian diajukan novum atau bukti baru.
Harusnya betul betul sudah memperoleh keputusan hukum kan.
Jadi tidak serta merta semua orang minta bahwa informasi saya dihapus.
Dia harus membuktikan.
Data-data tentang ini.
Dia harus membuktikan bahwa informasi yang itu benar benar sudah tidak relevan.
Makanya nanti akan diatur di PP-nya.
Sudah berapa tahun setelah keputusan inkrah misalnya.
jadi tidak ada khawatiran soal sensor kontrol
maksudnya kalau kita melakukan kontrol keuntungan media
Atau kepada media, tekan media itu akan terjadi seperti itu tidak menurut Anda?
Ya, kami mengkhawatirkan itu.
Karena kan ya kondisi kita masih seperti ini ya.
Begitu banyak masih persoalan.
Ada persoalan impunitas.
Penegak hukum ini jadi masalah.
Ini kok kemudian.
Kemudian juga diakui sebenarnya materi muatannya, substansinya ini.
Ini lebih relevan kalau diintegrasikan di undang-undang perlindungan data pribadi gitu. Toh dimasukkan pun ini juga cuma.
Cuma dicantolkan aja, belum bisa diimplementasikan begitu.
Ada nanti perlu ada PP lagi.
Apa yang Anda duga kalau misalnya kesannya itu dipaksakan?
Ya misalnya ini kan nanti perlu ada peraturan pemerintah.
Ya kan, nanti dalam proses pembuatan peraturan pemerintah itu proses dan ruang partisipasi publik untuk ikut mengkritisi PP itu kan menjadi lebih kecil.
Ketimbang ini diintegrasikan di Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Yang di mana prosesnya sekarang sedang berjalan.
Kenapa kita juga terlalu cepat merespon usulan dari DPR begitu untuk memasukkan hal yang sebenarnya menjadi bahan kritik baru oleh kinerja pemerintah.
Menurut saya ini sesuatu yang disayangkan.
Kenapa dimunculkan dan sudah dimunculkan tidak bisa diimplementasikan juga.
Pak Henry, ini kita bicara apa namanya secara umum begitu.
Ada pendapat lain yang mengatakan bahwa sebenarnya ini seperti pisau bermata dua.
Kalau misalnya tepat maka akan mencegah hal-hal yang dikhawatirkan sehingga dibentuklah undang-undang ini.
Tapi di sisi lain juga bisa diselewengkan.
Apa menurut Anda argumen Anda begitu yang menjelaskan bahwa tenang, hal ini tidak mungkin akan bisa, undang-undang ini tidak mungkin akan bisa diselewengkan atau disalahgunakan?
Makanya kan beberapa aturan-aturan itu dijelas lebih fokus.
Pengertiannya difokuskan.
Kemudian sanksinya.
Dicoba dikurangi supaya tidak muncul penahanan penahanan. Itu kan.
Itu kan sebenarnya.
Itu sebuah upaya ya begitu ya.
Makanya kalau dulu ada, oh ini dulu banyak masalah di lapangan.
Itu kan ketika masih 6 tahun.
Gimana kalau udah 4 tahun kan belum tentu. Kan.
Berikutnya adalah bahwa sebenarnya ini kondisi Indonesia, sosial media di Indonesia.
Apakah menurut teman teman itu tidak
Katakanlah tidak memprihatinkan sekarang.
kondisi medsos sekarang ini
Medsos sekarang.
Orang undang-undangnya yang tahun 2008, yang Undang-Undang ITE nomor 11 tahun 2008 yang cukup tegas, cukup keras.
Itu saja hasilnya seperti sekarang.
Masih banyak yang berani melakukan itu ya.
Ini mau suruh malah menghilangkan.
Nah, makanya kalau kami pemerintah ya itu biasa, namanya ada yang mengkritik itu biasa.
Mau dibiarkan juga dikritik kok.
Nyatanya sudah di judicial review tiga kali.
Bahkan ini yang ada yang keempat nih masih muncul.
Kita coba untuk revisi, masih juga dikritik.
Itu hal yang biasa.
Sementara kemarin saya di forum yang lain, kami disalah-salahkan.
Kondisi kayak gini.
Turunkan ini sanksi. Sanksinya.
Harusnya ini pemerintah ngapain diturunkan, ada apa diturunkan?
Oh, ada yang curiga begitu?
Kondisi sedang seperti ini kok.
Main-main apa hanya untuk supaya orang-orang pemerintah tidak kena. Yang namanya.
Namanya orang berpendapat.
Tinggal perspektifnya saja.
Saya juga bisa di perspektif yang asal beda juga bisa.
Asal beda setuju nggak?
Kita bukan asal beda.
Justru punya alasan yang kuat soal ini.
Tapi Mas Nawawi, secara apa namanya, secara apa namanya, hal dasar dulu begitu ya.
Anda setuju tidak sih sebenarnya soal konten-konten di
Internet media sosial ini perlu memang ada aturan aturan seperti ini?
Jadi kami dalam posisi perlindungan kebebasan berekspresi, kebebasan pers dan hak atas informasi.
Jadi kita ingin negara menjamin warganya.
Pernah nggak coba kalau apa itu perspektifnya korban?
Korban korban dari pencemaran nama baik, korban korban dari fitnah, korban korban dari berita berita yang salah misalnya.
Pernah nggak berperspektif seperti itu?
Agar bisa lihat butuhnya maksudnya.
Kalau negara harus dua-duanya.
Baik netizen, kebebasan netizen juga dihormati.
Kebebasan pers itu jelas.
Yang satu adalah ini victim atau korban korbannya juga harus dilindungi.
Tidak bisa hanya dari kebebasan netizen doang.
Betul, betul. Kami juga dalam perspektif itu juga.
Kami secara menyeluruh memahami persoalan ini.
Jadi kami dalam posisi sebetulnya kebebasan.
Berekspresi itu dilindungi oleh undang-undang.
Nah, sebetulnya dalam perkembangan yang kami inginkan bahwa kita ini menolak kriminalisasi mengirim orang ke penjara karena dia menyuarakan sesuatu.
Mengekspresikan sesuatu kecuali yang terkait dengan penghinaan, ujaran kebencian yang menyebabkan terjadinya persoalan kekerasan.
Itu lain persoalan.
Tapi kalau misalnya orang mengekspresikan informasi, mengkritik, kemudian ada potensi untuk dikriminalkan.
Kami sebenarnya menolak itu.
Kita menolak pemidanaan orang yang menyuarakan informasinya.
Tapi bukan berarti orang yang melakukan tindakan tindakan seperti itu yang merugikan orang dalam perspektif korban misalnya ya.
Dia punya hak untuk melakukan gugatan hukum secara perdata kepada orang ini.
Kalau dia bisa membuktikan apa yang disuarakan oleh orang lain terkait informasi misalnya, dia kemudian tidak terpilih misalnya jadi pansel.
Tidak, bisnisnya, bisnis kontraknya diputus.
Misalnya. Sehingga secara ekonomi, secara material dia bisa membuktikan kerugian.
Maka boleh dia punya hak untuk melakukan gugatan.
Tapi bukan pembalasan dendam. Tapi kalau gini misalnya Mas, sekarang
Sekarang dengan begini, adanya peraturan baru ini bahwa diturunkan jadi 4 tahun sehingga ketika dilaporkan tidak langsung ditahan.
Artinya ketika dituduh pun, dilaporkan pun begitu, proses hukum yang akan berjalan.
Sehingga ketika nanti benar atau tidak ini kan jadi.
Jadi apa namanya kriminalisasinya itu tidak ada unsur kriminalisasi.
Ujungnya tetap kan ada mengusung orang ke pengadilan, ada mengusung orang ke penjara gitu.
Kami menolak itu sebetulnya.
Jadi hak orang yang merasa jadi korban, dia menggugat hukum secara
Ini kan pakai model Amerika.
Amerika itu pencemaran nama baik itu perdata.
Jadi tidak pidana.
Tapi itu adalah dilakukan oleh Amerika sejak abad ke.
Zaman apa di New York gitu ya.
Nah, memang ada mazhab seperti itu perdata.
Tapi coba kalau perdata.
Kalau Anda dicemarkan nama baiknya, difitnah oleh akun abal-abal, akun yang nggak jelas, gimana Anda mau menuntut perdata?
Melakukan minta ganti rugi atau mau nyari dari mana?
Masyarakat diberi beban untuk mencari orangnya.
Tidak bisa dong.
Harus aparat negara yang membantu.
Karena yang punya alat untuk men-trace, mencari ini siapa sih Trio Macan 2000 ini misalnya begitu.
Atau ini siapa sih akun ini?
Jadi itu ketinggalan zaman.
Dan itu hanya ingin menerapkan model Amerika di Indonesia.
Itu model barat.
Nah, terus kemudian pidana.
Pidana itu bagi orang kaya itu berat sekali.
Orang dipidana itu.
Itu sudah wah mati-matian.
Maka orang-orang kapitalis itu tidak suka dengan pidana.
Dia suka negara itu harus denda.
Nah, tapi kalau orang rakyat kecil kita didenda 1 miliar, mending dia dihukum 1 tahun, 2 tahun.
Singkat saja sebagai penutup.
Jadi apa yang akan Anda lakukan?
Karena Anda masih banyak keberatan tadi.
Apakah nanti Anda opsinya adalah mengajukan judicial review atau akan ikut mengawal secara intens agar tidak ada penyalahgunaan?
Ya, secara prosedur dan upaya kami akan mengupayakan.
Ada upaya untuk judicial review yang sedang kami persiapkan dan beberapa tim tentunya.
Sambil memang mengadvokasi kasus kasusnya.
Karena memang walaupun sudah ada penurunan ancaman pidana.
Tapi tidak menutup potensi orang dikirim ke pidana.
Karena itu kan haknya sangat subjektif sekali, Mas.
Kalau kemarin secara by law penyidik boleh langsung menahan.
Tapi kewenangan penahanan itu kan sangat subjektif.
Objektif dari penyidik.
Jadi dia boleh menahan walaupun ada.
kita akan lihat nanti ke depannya seperti apa
Apakah memang ada gugatan lagi begitu Pak ya terkait dengan undang.
Terima kasih Pak Nawawi.
Terima kasih Pak Henry telah bergabung bersama kami malam hari ini dengan penjelasan cukup panjang tadi.